Semenjak Kementerian ESDM mengeluarkan Peraturan Menteri Nomor 49 Tahun 2008.
Tentang pembangkit listrik tenaga surya atap.
Panel listrik tenaga surya semakin banyak digemari masyarakat.
Heri Trianto, bapak yang berprofesi sebagai jurnalis ini.
Baru satu bulan mencoba menggunakan pembangkit listrik tenaga surya.
Meskipun baru, Heri sudah merasakan manfaatnya.
Penggunaan listrik menjadi lebih hemat.
Sistem kelistrikan di rumahnya menggunakan sistem on grid.
Yaitu sistem panel tenaga surya yang terhubung dengan sistem PLN.
Sehingga Heri bisa tahu seberapa hemat menggunakan listrik.
Heri berinvestasi sekitar 50 juta rupiah.
Untuk memasang panel surya bagi rumahnya yang dipasangi listrik 4.400 volt ampere.
Hemat benernya saya membuktikan nanti di tagihan bulan depan.
Tapi ini 10 hari karena saya sudah pakai meternya Exim ya.
Itu saya ketahuan berapa sehari saya ekspor.
Rata-rata sih produksi ini karena ini juga mendung ya.
Hari terakhir ini rata-rata produksi adalah 13 sampai 15 kWh.
Ya kira-kira segitulah.
Kalau satu KWH-nya 1475 ya tinggal kalikan aja kira-kira gitu.
Nanti berapa persisnya tentu di akhir bulan nanti tagihannya akan kelihatan.
Ya, kalau dari simulasinya sih antara 50 sampai 60% sih.
Dengan yang kapasitas terpasang saya.
Ya tergantung semuanya juga, pola konsumsi segala macam.
Pembangkit listrik tenaga surya ini memang mampu menghemat listrik.
Tetapi biaya untuk pemasangannya tidaklah murah.
Tergantung merek, barangnya, dan energi matahari yang bisa dipanen.
Kisaran harga pembangkit listrik tenaga surya rumahan ini berkisar di 13 juta hingga ratusan juta rupiah.
Meskipun panel surya ini dapat menghemat biaya tagihan listrik,
Panel surya ini juga bukan tanpa kelemahan.
Produksi panel tata surya ini sangat
Bergantung pada sinar matahari.
Sehingga bila sedang musim hujan,
Produksi panel listrik tata surya ini juga tidak bisa maksimal.
Kelebihannya di sini itu adalah dia jelas listriknya lebih bersih.
Kemudian lebih ramah lingkungan.
Mengurangi emisi, mencegah perubahan iklim,
Itu adalah kelebihannya.
Kekurangan daripada solar rooftop ini
Maka tentu saja pertama kali adalah masalah pemeliharaan.
Masalah pemeliharaan artinya orangnya harus telaten untuk membersihkan panelnya ya.
dari debu, karena begitu itu tertutup debu,
Maka akan berkurang daya tangkap listriknya.
Dengan semakin meningkatnya pemakai panel tata surya di Indonesia,
Kita berharap Indonesia dapat membantu dunia untuk mengurangi emisi dan menjaga perubahan iklim.
Sehingga Indonesia khususnya dan dunia umumnya memiliki lingkungan yang lebih baik.
Randy Putrama, Robin Kitt, Jakarta.